eh lo tuh pasien harusnya istirahat bukan ikut ikutan
Pesanan gue pasti lebih mahal lah ya. Jadi Michelle pasti
ayo kita cepat simpenin dia sudah
Gue kehilangan pekerjaannya kan gak mungkin.
Aku, Sel. Aku tuh gak suka kalau kamu dalam kesulitan, ya. Ya udah berarti ngerti dong. Biar gue nggak dipecat, itu kalian nggak bikin ulang, nggak berantem di sini, nggak bikin ribut, tau nggak? Biar gue ngelakuin pekerjaan gue, bisa kan? Gue bakal ngelayanin Aldino duluan. Habis itu lo botol kecap. Enggak. Denger. Enggak, bentar, bentar, bentar. Kok dinosaurus?
Duluan. Di mana coba keadilan untuk manusia?
Dinosaurus kan udah punah, jadi udah manusia aja dulu. Al mau pesan apa? Oh, oke. Gua dulu. Botol kecap ah. Lu denger gak sih dia ngomong apa? Denger gua denger gua. Stop, Cepetan, Al. Ya udah gua duluan. Sel, aku mau pesan spaghetti satu. Ya. Terus
Sama aku mau roti bakar juga ya. Oke. Wah. Keluarin aja yang ada.
Apa? Ya. Dia mah udah hafal, gak usah gue kasih tahu. Lo. Asli, Div. Lo tuh udah ngikutin gue nungguin Riva, sekarang.
Harusnya istirahat, bukan ikut-ikutan. Aduh, ini motor kenapa lagi? Kok mati? Nona Riva punya motor itu mogok, eh. Ayo, kita cepat samperin dia sudah. Banyak ngomong sih, ah. Cepat. Apa, ha? Buset, nggak berantem. Mau minum gak sih? Mau. Ya udah jangan berantem. Makasih, Michelle. Makanannya bentar ya. Iya, nggak apa-apa. Minuman duluan. Kalau gitu gue balik. Makasih. Lu hati-hati dong, jodoh.
Kalau lu nanti jatuh.
Usap, terus kena muka lo, muka cantik lo nanti rusak, nggak mau ah gue.
Eh, lo gak usah modus ya meluk-meluk Michelle.
Siapa juga yang modus?
Udahlah, ya. Dia ini jodoh gua.
Oke, jadi mau seberapapun usaha lo, lo gak akan pernah bisa mendapatkan Michelle.
Buktinya aja tadi apa?
Tiap dia jatuh tuh pasti jatuhnya ke gue, bukan ke lu.
Eh, dancer boy.
Jangan kelamaan mimpi, tau gak?
Justru lu yang bangun.
Sadar diri dong.
Perbuatan lo ini tuh gak baik, tau gak?
Di mana-mana nggak baik nih nyalip jodoh orang.
Nanti hati-hati, lu keserempet, jatuh, terus nangis ngadu sama bokap lu ya kan.
Aduh papa, ini gara-gara ini nih Rifki nih Aldinosaurus jadi gini.
Bener-bener nyebelin banget ya kalian.
Di luar sana.
Ya lo keluar sana.
Tuh, dia tuh.
Bisa diam gak?
Bisa diem lu.
Lu juga duduk, botol kecap.
Gue emang mau duduk, duduk lu.
Ih, berantem lagi.
Fit, saya itu.
Udah deh.
Sorry, Rara yang minta pulang bareng sama Kak Vero.
Itu bukan sekedar cinta monyet anak-anak SMA.
Gue bener-bener serius sama dia.